Presiden Joko Widodo kembali menanggapi rencana amandemen UUD 1945.
Presiden juga menanggapi mengenai isu penambahan masa jabatan presiden selama 3 periode.
Menurutnya pihak yang menyebar isu tersebut hanyalah orang-orang yang ingin mencari muka saja.
Hal itu disampaikan Presiden saat berbincang dengan wartawan Istana Kepresidenan Jakarta pada Senin siang.
Presiden berpendapat wacana amandemen UUD 1945 kini justru memperlebar isu yang berkembang di masyarakat.
Presiden menolak rencana amandemen UUD 1945.
Salah satu isu yang berkembang di masyarakat seiring dengan wacana amandemen ini adalah kabar mengenai penambahan masa jabatan presiden menjadi 3 periode.
Menurut Jokowi, pihak-pihak yang menyebarkan isu itu hanya orang yang ingin cari muka kepadanya.
Presiden juga merasa ditampar dan dijerumuskan oleh pihak yang mengembuskan isu tersebut.
Lebih baik tidak usah amandemen.
Kita konsentrasi aja ke tekanan-tekanan eksternal yang sekarang ini bukan sesuatu yang mudah untuk diselesaikan.
Ada yang ngomong presiden dipilih 3 periode, itu ada tiga menurut saya.
Satu, ingin menampar muka saya.
Yang kedua, ingin cari.
Muka, padahal saya sudah punya muka.
Yang ketiga ingin menjerumuskan.